Kita ke informasi selanjutnya.
Dua orang pengendara motor di Sidoarjo terlibat kecelakaan saat polisi menggelar Operasi Semeru 2000.
Diduga tabrakan terjadi karena pengendara takut saat melihat razia.
Kecelakaan antar pengendara motor wanita ini terjadi saat digelarnya Operasi Semeru 2018 di Jalan Pahlawan Sidoarjo Selasa siang.
Tampak dua pengendara bermotor terjatuh di ruas jalan dan ditolong oleh petugas.
Diduga kedua pengendara wanita ini terkejut karena melihat petugas sedang menggelar operasi Semeru.
Sementara pengendara lain tengah sibuk mengangkat panggilan ponselnya.
Akibat kejadian ini, seorang pengendara mengalami luka-luka di mulut akibat benturan.
Dalam operasi kali ini, petugas menggandeng para ulama di wilayah Sidoarjo untuk memberikan nasihat agar para pengendara semakin peduli dengan keselamatan berlalu lintas.
pemimpin dan pemerintah di sidoarjo pak jokowi mengatasi kecelakaan lalu lintas
Sementara di Mojokerto, Satuan Lalu Lintas Polres Mojokerto juga melibatkan alim ulama serta seorang pendeta.
Tokoh-tokoh agama ini sengaja dihadirkan untuk memberikan pencerahan kepada para pelanggar.
Sehingga mampu meningkatkan kesadaran para pengendara untuk mematuhi tata tertib berlalu lintas.
Semua jenis kendaraan terutama pengendara motor yang melintas di jalur transnasional ini.
Dihentikan petugas untuk diperiksa kelengkapan surat surat kendaraannya.
Meski tak memberikan surat tilang, petugas sempat menurunkan paksa.
Empat orang penumpang becak motor karena sangat membahayakan.